Jadi sejak PPKM level 1, 2, 3, 4 diterapkan, peraturan-peraturan sektor transportasi itu selalu konsisten.
Mungkin ada beberapa yang mengalami penyelesaian sedikit terkait dengan transportasi udara.
Yang sudah membolehkan antigen dan vaksin lengkap untuk penerbangan Jawa Bali.
Di luar itu sebenarnya masih sama dan masih konsisten.
Dan kalau berbicara bagaimana perbandingannya dengan negara lain,
Sebenarnya kalau mau dibilang nih Mbak Ovi, peraturan di negara kita ini termasuk yang cukup ketat.
Karena selain vaksinasi juga sudah diterapkan hasil tes, baik itu yang menggunakan antigen maupun PCR.
Di negara-negara yang lain dengan karakteristik yang hampir sama,
Dengan jumlah penduduk yang juga besar, dengan negara yang juga berkepulauan.
Rasanya hasil atau screeningnya tidak seketat di Indonesia.